Serbu diskon hanya di Motion Pay.

Aku minta duit sama Mami. Masa si Mami nggak kasih? Katanya duit bulan dari Papi udah habis. Mana coba? Loh, sekarang kan belum habis bulannya. Kok uang sudah habis?
Mami boros banget ya.
Terus laki lu dicelain udah kere, bokek, aduh.
Waduh, gue gak bisa terima dong kayak gitu.
Eh cuy, mendingan panggilin si Keket.
Macan mau ngomong sama si Keket.
Tenang, tenang, tenang aja cuy.
Yang penting gue mau lu.
Tahu kalau Keket itu emang gak berhenti-berhenti.
Saingan sama lu plus sirik lagi sekarang.
Ngebom atau nginep lo?
Eh, Cak, udah dulu ya.
Waduh, Keket ini bener-bener gak cocok banget deh.
Waduh, gimana sih ini?
Seharusnya nih sekarang Macan harus bantuin papa.
Bantuin papa untuk cari kerjaan.
Supaya Keket gak bisa lagi.
Atau lebih tahu lagi tentang papa.
Wah, gawat ini.
Target dong kalau gitu.
Kamu siap berlatih sampai titik darah penghabisan?
Hari ini kamu akan berlatih.
Latihan fisik yang terberat.
Untuk bisa menang di MMA Asia.
Aku mau berangkat ke kampus ya.
Sok atuh bilang bye bye sama Ferdi.
Ya terus duitnya mana?
Aku jalan emang gak pakai ongkos.
Rek piknik atau rek ke kampus?
Sejuta mah loba pisan atuh.
Banyak banget.
Ih, Mami, maksudnya kan aku minta sejuta buat traktir anak-anak aja.
Biar mereka tuh baik sama aku.
Dan mereka gak ngiranya aku ngedeketin Mondi.
Please. Bella.
1 juta teh loba.
Apalagi kalau lagi tidak ada hepeng.
Tidak ada duit.
Apalagi buat traktir-traktir mas sayang.
Aduh, Bella. Apa?
Mami bilang gak ada hepeng.
Papi baru kirim 50 juta belum.
Belum juga sebulan udah habis.
Mami pakai buat ke mana sih?
Eh, engke heula.
Yang kudu ngomel teh Momi.
Yang tidak ada duit teh Momi.
Catat keperluan rumah.
Emangnya kamu tuh tidur gak pakai AC-nya?
Itu tuh ada duitnya.
Kencing aja bayar sok.
MCK berapa coba?
Jadi Mami gak mau ngasih aku duit nih?
Bukannya tidak mau.
Tidak bisa karena tidak ada.
Tangki ATM teh sudah.
Bikin aku bete.
Bukan bete.
Yang bete teh aing.
Ya aing bete.
Boros banget jadi orang.
Belum juga sebulan masa duitnya udah habis aja.
Gimana coba pakai buat apaan aja tau.
Aku minta duit dong sejuta aja.
Cukup 1 juta.
3 juta ada deh.
Ih, Papi baik banget. Makasih, Papi.
Papi emang beda deh, gak kayak si Mami.
Memang mami kenapa?
Pokoknya yang namanya kalau duit udah dipegang sama mami.
Itu susah banget buat diminta.
Tadi aku minta duit sama mami.
Masa si Mami gak kasih?
Katanya duit bulanan dari papi udah habis.
Sekarang kan belum habis bulannya.
Kok uang sudah habis?
Mami boros banget ya.
Berapa piring sih makannya sehari, Mami?
Sebakul kali, Pi, gak tau juga deh.
Nih ya Pi, pokoknya.
Mulai bulan depan semua duit bulanan dari papi.
Udah langsung transfer ke aku aja.
gak usah lewat si mami
Daripada ntar abis lagi.
Lagian biar mami juga tahu kalau mami tuh butuh banget sama papi.
Biar papi tuh dibutuhin sama mami.
Itu ide yang bagus.
Papi suka tuh.
Ya, pokoknya gitu aja ya, Pi ya.
Langsung transfer ke aku.
Jadi papi langsung transfer sekarang ya.
Biar kamu bisa traktir teman-teman kamu.
Pakai muah muah.
Ya dapet lah.
Aku minta sama papi 1 juta.
Eh, malah dikasih 3 juta.
Baik banget ya papi ya, gak kayak mami.
Tidak punya duit.
Oh iya, lagian asal mami tahu aja.
Mulai bulan depan semua biaya bulanan papi langsung kasihnya ke aku.
Gak lewat mami lagi.
Gimana kabar Tante Farah?
Aduh, rada ribet sih Re sebenernya.
Soalnya kan lo tau sendiri, Tante Farah tuh kayak rada-rada pasif gitu, gak agresif kan.
Jadi kalau disuruh deketin bokap lo.
Jadi mau gak mau kita pakai lagu lama nih, Re.
Bikin mereka seolah-olah nggak sengaja ketemu.
Tapi lo yakin gak sih kalau Tante Farah suka sama bokap gue?
Ya ampun, ya yakin banget lah, Re.
Tante Farah tuh kalau misalnya lagi naksir sama cowok, ketara.
Ya, mudah-mudahan aja sih Tante Farah beneran suka ya sama bokap gue.
Soalnya gue tuh udah berharap banget Tante Farah tuh bisa cepet nikah sama bokap gue.
Emang bokap lu udah beneran cerai sama Adriana?
Kan gue juga datang ke pengadilan.
Gue seneng banget tau gak lo.
Ketika papinya Reva meyakinkan dirinya.
Kalau misalkan papinya Reva udah bener-bener mau cerai sama nenek sihir.
Wih, berarti sekarang papi lo terbebas dari ancaman nenek sihir.
Kalau masalah itu sih gue ragu.
Gue yakin Adriana tuh.
Pasti gak akan tinggal diam.
Walaupun udah cerai sekalipun.
Dia akan tetap berusaha buat meras perasaan bokap gue.
Kok lo bisa mikir kayak gitu sih, Re?
Tadi aja gue ketemu sama bokap gue.
Bokap gue tuh kayak lagi ngelamun, kayak lagi mikirin sesuatu.
Kayaknya sih Adriana tuh udah ngomong sesuatu mungkin ke bokap gue.
Ya gue sih cuma takut aja bokap gue malah jadi stres.
Gue pengen banget sih ya.
Masukin si nenek sihir Adriana itu ke dalam sumur.
Terus gue tutup pakai batu biar dia stay di situ lama-lama. Kalau
Sudah gitu ya.
Terus ini hantu.
Gue yang ngelindungin bebek gue lah.
Kan gue gak mau bebek gue kenapa-napa.
Tapi takut, Beb.
Gitu gak jadi deh.
Kamu tuh gimana katanya mau bantuin aku?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi Adriana tuh masih kerja gak sih di kantor bokap lo?
Kalau emang dia masih kerja, bahaya banget, Re.
Karena lo liat gak kemarin di pengadilan?
Mendingan nih ya, lo jagain bokap lo 24 jam di mana pun dan kapan pun.
Daripada nanti si Adriana itu malah nyari nyari kesempatan.
Buat yang namanya drama queen lagi.
Terus acting acting buat meres perasaan bokap lo.
Kan Dado kerja di kantor bokap gue.
mendingan gue minta tolong dadu aja ya
Nah, cakep tuh.
yeah young nicky
Yeah. Bau aki-aki lagi enak-enak joget-joget dengerin lagu sebelum masuk ke kantor.
Apa dia sudah masuk kantor?
Atau masih di mobil ya?
Enaknya tuh Aki.
Ngerjain apaan ya?
Oke, gue punya ide buat ngerjain tuh aki-aki.
Makanya lo jangan macem macem sama Adriana.
Gak tau siapa Adriana.
Gue pakai dikerjain lagi, diceraiin, bikin repot ribet.